Adu mulut antara ketua partai pengusung dengan petugas keamanan ini terjadi tepat di depan pintu masuk kantor KPUD Karawang, Jawa Barat.
Salah satu ketua partai pengusung pasangan bakal calon bupati dan wakil bupati Selika Nur Ahadiana Aep Syaepuloh tak terima saat dilarang masuk petugas untuk mengantar jagoannya ke ruang pendaftaran.
Petugas melarangnya masuk karena ia tidak mengenakan tanda pengenal khusus atau membawa surat undangan dari KPUD sebagai penyelenggara.
Akibat insiden ini, rombongan lain sempat tertahan di luar gerbang kantor KPUD.
Sementara KPUD Karawang membatasi jumlah orang yang masuk karena penerapan protokol kesehatan dan terbatasnya kapasitas ruang dengan memberikan tanda pengenal khusus pada tiap peserta.
Pasangan calon Selika Aep menjadi pasangan pertama yang mendaftarkan diri.
Pasangan bakal calon Yesi Adli dan pasangan bakal calon Jimmy Yusni direncanakan akan mendaftar pada hari

Cekcok di hari pertama pendaftaran juga terjadi di Kabupaten Bandung.
Adu mulut terjadi antara bakal calon bupati dari jalur independen Lili Muslihat dan sejumlah petugas kepolisian yang sedang melakukan pengamanan di depan kantor KPU Kabupaten Bandung.
Rombongan Lili Muslihat datang ke kantor KPU Kabupaten Bandung untuk melayangkan protes dan tuntutan.
Karena pendaftarannya bersama pasangan Wida Hendrawati ditolak KPU beberapa waktu lalu.
Berkas Leli Muslihat ditolak KPU karena dianggap tidak
Memenuhi syarat.
Namun menurut Lili, berkas yang diserahkan sudah sesuai dengan yang diminta untuk maju melalui jalur independen.
kopi ktp jumlahnya satu ratus lima puluh enam enam ratus sembilan puluh sembilan
Itu sudah melampaui persyaratan.
Tidak diterima atau seperti apa mungkin Pak? Jadi disimpan.
Itu sejak jauh sebelum Hari Raya Idul Adha.
Saya tidak tahu bahwa.
Guna menghindari hal yang tidak diinginkan, polisi akhirnya berhasil membubarkan kerumunan.
Tim Liputan CNN Indonesia.